Calon penumpang pesawat di Bandara Soekarno-Hatta dapat melakukan rapid test secara drive-thru mulai Sabtu pagi.
Uji rapid secara drive-thru dapat dilakukan calon penumpang mulai pukul 4 pagi waktu Indonesia Barat hingga pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Untuk mengikuti drive-thru rapid test, calon penumpang harus membayar sebesar Rp199.000.
Usai melakukan uji rapid, para calon penumpang akan diberikan surat bebas COVID-19.
Dan apabila hasil tes rapid ini non-reaktif, kemudian keberadaan drive-thru rapid test ini dinilai membantu para calon penumpang karena cukup praktis.
Meski demikian, banyak calon penumpang yang kesulitan menemukan lokasi drive-thru rapid test yang berlokasi di Suwarna Business Park, kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
Tadi kita bayar dulu di kasir, terus kita ke loket 1 untuk pengambilan sampel darah, kemudian nunggu di sini untuk hasil. Nunggunya berapa lama tuh, Bu, kira-kira tadi? Kayak cuma 3 menit sampai 5 menit doang, cepet deh. 3 menit ya? Ya sangat ya, daripada kita repot cari di luar kan harganya.